Sonia diperkirakan melahirkan pada 25 Juni ini.
Selain mempersiapkan keperluan bayi,
Sonia dan suami juga tengah bersiap-siap melakukan rapid test.
Di salah satu rumah sakit swasta di Palembang, Sumatera Selatan.
Biaya rapid test di rumah sakit tersebut Rp479.000.
Selain rapid test, mereka juga diwajibkan membekali diri.
Dengan alat pelindung diri atau APD untuk digunakan saat proses melahirkan.
Itu di luar asuransi, jadi kita dana pribadi. Nah, untuk apa namanya, terbebani atau enggak ya gimana ya, karena memang udah keharusan gitu ya, kewajiban, karena kalau nggak ada hasil tes itu kita nggak bisa dirawat gitu, itu peraturan dari rumah sakit. Jadi ya mau nggak mau kita pasti usahain gitu. Tes ini menjadi krusial untuk dilakukan agar dapat ditangani dengan cepat.
Jika hasil tes sang ibu reaktif atau positif terhadap virus SARS-CoV-2.
Menurut dokter kandungan Boy Abidin,
Ada prosedur persalinan yang sangat ketat bagi ibu yang positif COVID-19.
Namun, ia menambahkan belum ada riset kedokteran.
Yang menyatakan virus bisa menyebar melalui plasenta.
Jadi kalau bayi lahir, ibunya dicurigai positif atau memang positif COVID, begitu.
Memang bayinya tidak kita dekatkan ibunya.
Jadi kita pisahkan supaya bayinya lebih aman gitu.
Kalau penanganannya kita akan jelas pisahkan.
Jadi nanti dia ada ruangan ward khusus untuk isolasi, pasien isolasi.
Jadi nanti mulai dari persalinannya.
Kalau misalnya dia normal, kita ada khusus protokolnya.
Kemudian untuk yang operasi sesar pun.
Ruangan kamar operasinya pun kita buat dengan tekanan negatif.
Artinya untuk melindungi sepeda.
Tidak ada penyebaran dari virus tersebut.
Kemudian setelah keluar dari kamar operasi atau kamar persalinan.
Dia masuk ke ruangan khusus untuk isolasi.
Jadi untuk ibu dan untuk bayinya sudah ya artinya ada jalur khusus untuk itu.
Biaya tambahan persalinan untuk memenuhi protokol kesehatan.
Yang bisa mencapai Rp1 juta adalah beban tambahan.
Yang harus dihadapi para orang tua.
Bagi sebagian orang, biaya ini bisa jadi memberatkan.
Syara Mediana, Denny Irvan, Jakarta.